Kamu harus semangat, Andin.
Kamu harus makan yang banyak biar cepat sembuh.
Aku akan berusaha untuk cepat sembuh, Mas.
Dan aku bisa melayani suami aku lagi.
Mau ke kamar mandi dulu.
Aku tahu, Mas.
Meski mulutmu gak mengucapkan kata-kata cinta itu lagi.
Namun dari perhatian dan perbuatan kamu, Mas.
Aku tahu kamu cinta sama aku.
Dan semoga keyakinanku ini gak salah.
Pusing sendiri kan lo sekarang, Al?
Ngapain coba lo pakai nyatain cinta ke Andin?
Sekarang Andin jadi berharap kan.
Lo kenapa gak mikir sih, ah?
Pa.
Senggol.
Gue emang beneran cinta sama Andin.
Oh, udah pulang sekolah ya.
Senang tadi di sekolah?
Kok sama Oma main rahasia-rahasiaan sih?
Oh, buat mama.
Yaudah, kalau buat mama rahasiain ya.
Nanti biar mama yang buka ya.
Yaudah kalau gitu sekarang yuk kita berangkat ketemu mama.
Tadi urusannya udah selesai.
Makanya aku mending pulang.
Coba tebak.
emang dari pulb ey fight
Sayang, lihat deh cincinnya.
Cocok banget ya di aku.
Karena aku udah pernah bilang sama kamu, kemarin baru habis beli kalung, sekarang beli cincin.
Kenapa sih harus boros-boros?
Hemat sedikit kenapa?
Kan ini cincin dari kamu, sayang.
Kamu tuh gimana sih?
Mau ngasih kejutan ke istri aja nggak mau ngaku.
Siapa ngasih kejutan?
Kapan aku beli cincin itu?
Sebentar ya, sayang.
Kok tumben kamu pakai jaket kayak gini?
Lah, pakai nanya lagi.
Enggak, aku tuh kayak jarang aja ngeliat kamu pakai dandanan kayak gini.
Ini dari siapa?
Atau jangan-jangan kamu masih nyimpan barang-barang dari Mbak Andin?
Termasuk jaket ini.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
Kenapa sekarang main nuduh-nuduhan?
Udah deh sayang.
Sekarang kamu ngaku aja sama aku.
Jujur sama aku.
Ini dari siapa?
Kok mereka malah ribut, mah?
Di saat aku lagi berusaha untuk memperbaiki.
Malah ngebahas Andin sih?
Kamu malah bawa bawa.
Kan menurut kamu dia segalanya buat kamu kan?
Kamu selalu peduli.
Kamu udah jadi suami aku aja.
Udah nunjukin ke aku kalau kamu mantan suami yang selalu peduli sama mantannya.
Jujur dulu, ini dari siapa?
Kamu itu aneh.
Sebenarnya kalian berdua.
Ini salah paham karena mama sama papa.
Ini maksudnya gimana ya?
Permisi Bu, makan siangnya.
Makasih ya, Sus.
sama sama makasih ya bu
kita kayak gadis

Harus dipaksa.
Tubuh kamu butuh nutrisi.
Kamu.
hungarian bukan makasih
andin harus dipaksa
tubuh kamu butuh nutrisi